Fenomena tawon Vespa masih kerap terjadi di beberapa daerah di Indonesia.
Di Sumedang, Jawa Barat, seorang warga terkena sengatan tawon Vespa.
Saat tengah mengevakuasi sarang tawon Vespa di perumahan Kelapa Gading,
Padasuka, Sumedang, Jawa Barat pada Minggu sore.
Petugas pemadam kebakaran yang mendapat laporan datang untuk mengevakuasi tawon Vespa itu.
Setelah 3 jam, sarang tawon Vespa seberat hampir 15 kg itu berhasil diamankan petugas.
Proses evakuasi tadi gimana itu?
Ya lumayan cukup sulit lah, dikarenakan banyak lubangnya gitu.
Itu di mana lokasi sarang tawon tadi? Di.
Di atap rumah ya di genteng.
Berapa beratnya itu Pak kira-kira Pak? Perkiraan ini ada.

Sementara di Ponorogo, Jawa Timur,
Tawon Vespa yang bersarang di kebun dekat permukiman warga Desa Beteri,
Kecamatan Siman itu membuat warga resah.
Selama satu minggu terakhir, sedikitnya 3 warga dibawa ke rumah sakit.
karena terkena sengatan tawon Vespa.
Menurut warga setempat, tawon Vespa itu biasanya masuk rumah.
Dan menyerang warga pada malam hari.
Di sini sudah ada 3 orang yang sudah masuk ke balai pengobatan.
Ada yang saya sendiri, satu, saya sudah terbiasa kena sengatan itu.
Tapi yang jenis ini saya benar-benar satu saja sudah roboh saya.
Anak saya juga masuk ke balai pengobatan.
Warga berharap petugas damkar ataupun relawan segera mengevakuasi sarang tawon Vespa.
Agar tidak lagi meresahkan warga.
Tim Liputan CNN Indonesia.